Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Direktur Operasi Basarnas Brigjen TNI Marinir Budi Purnama di Jakarta.
Selamat siang Pak Budi, bisa mendengar suara kami?
Ya. Ya.
Pak Budi, bagaimana penanganan dampak banjir dan longsor di Jabodetabek dan Banten, Pak, sejauh ini?
Baik, sampai dengan hari ini saya dapat laporkan perkembangan situasi di lapangan berlarut mengurang aktivitas untuk pelaksanaan operasi evakuasi.
Ditandai dengan data yang kita dapatkan di lapangan dari hari sebelumnya, kita melaksanakan operasi evakuasi di 12 titik atau 12 lokasi di seluruh Jabodetabek.
Dan pada hari ini kita sudah tinggalkan 4 konsentrasi lokasi evakuasi.
Oke, lalu Pak Budi terkait jumlah korban, apakah ada update terbarunya, Pak?
Belum ada untuk update korban yang kita evakuasi terakhir di hari kedua kemarin kita menambah dari 1.500-an ditambah dengan jumlah 243 korban yang dapat kita evakuasi dari lokasi konsentrasi banjir yang ada di Jabodetabek.
Dari sebelumnya kita menurunkan 21 tim evakuasi di lapangan bergabung dengan teman-teman SAR gabungan lainnya, TNI,
Polri, teman-teman dari pemerintah daerah, provinsi, dan seluruh kekuatan potensi SAR yang selama ini bersama-sama dengan kita sejak hari pertama kejadian evakuasi sampai dengan hari ketiga pada hari ini.
Permintaan yang masuk di dalam berita, baik itu melalui 115 call center Basarnas dengan WA Group Bencana Banjir Jabodetabek.
Total permintaan evakuasi mencapai angka 401 sampai dengan hari ini.
Kita catat sudah tidak ada lagi permintaan untuk evakuasi, justru sekarang ini lebih kepada permintaan bantuan logistik.
Demikian saya dapat laporkan.
Lalu Pak Budi, terkait kesulitan yang ditemukan oleh tim di lapangan itu seperti apa saja, Pak?
Seperti kita ketahui sudah memasuki hari ketiga, Pak, penanganan banjir.
Ya, alhamdulillah ya, kita pada hari ketiga operasi.
Ini sudah tidak banyak kesulitan yang kita hadapi seperti hari-hari pertama karena ketinggian air yang pada hari-hari pertama dan kedua itu masih mencapai atap rumah.
Sehingga kita kesulitan membedakan antara permukaan air yang aman dilalui oleh perahu karet kita atau oleh tim SAR gabungan ini menuju ke tempat-tempat yang terisolir.
Nah, sehingga kita harus ekstra hati-hati.
Khususnya di pemukiman-pemukiman yang padat penduduk, di mana jarak antara rumah begitu sempit.
Sehingga kita tidak bisa menggunakan perahu karet saja.
Kita harus berenang mendekat ke target-target yang ingin kita capai.
Itu kesulitannya yang pertama, iya.
Lalu Pak Budi, ini BNPB mengatakan bahwa hujan ini belum puncaknya begitu, Pak.
Artinya masih akan ada hujan yang mungkin lebih tinggi lagi intensitas.
Lalu seperti apa antisipasi dan juga mitigasi berikutnya, Pak?
Baik, untuk tugas pokok Basarnas di dalam 8 klaster yang ditentukan sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Kita ada di klaster pertama, yaitu klaster evakuasi tanggap darurat.
Kemudian untuk mengantisipasi informasi yang kita terus ikuti dari BMKG.
Betul sekali bahwa kita harus.
Seperti waktu yang berlangsung di hari pertama.
Dari 12, 13, maaf, 13 tim yang kita turunkan.
Di hari kedua kita tingkatkan menjadi 21 tim.
Dan untuk mengantisipasi datangnya hujan yang lebih besar.
Atau kondisi yang lebih sulit di waktu yang akan datang.
Kita sudah mendatangkan kekuatan dari kantor-kantor SAR Surabaya, Denpasar,
Mataram, Semarang, Yogyakarta, Bandung, Pontianak, Banjarmasin, Balikpapan, Lampung, Palembang, dan Pekanbaru.
Seluruhnya ada 9 kantor, ulangi 12 kantor SAR ini.
Akan memperkuat dari sebelumnya 33 tim menjadi 44, ulangi, menjadi 45 tim yang kita siapkan untuk mengantisipasi.
Lalu Pak Budi, terakhir adakah himbauan yang ingin
Disampaikan kepada masyarakat, Pak?
Tidak dapat segera menjangkau tempat-tempat yang terisolir dikarenakan keterbatasan.
Ini pun kami meminta bantuan dari kantor-kantor SAR yang berada di luar Jawa.
Untuk memperkuat, mengantisipasi apabila ada banjir berikutnya.
Yang kedua, kami mohon bersabar juga para
Penduduk untuk mempertimbangkan, mengutamakan keselamatan orang.
Sehingga kami sarankan mengikuti himbauan pemerintah untuk meninggalkan lokasi-lokasi yang rawan terhadap banjir.
Saya kira itu.
Dan terakhir mungkin teman-teman masyarakat yang ada di lokasi-lokasi banjir.
Tetap semangat untuk membantu kami, tim SAR gabungan.
Bersama-sama mengevakuasi korban yang kemungkinan nanti akan terjadi lagi.
Semoga kita harapkan proses evakuasi berjalan lancar.
terima kasih pak budi

Budi Purnama, Direktur Operasi Basarnas.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.